Mengisi waktu libur tidak harus selalu dengan keluar rumah, apalagi di masa pandemi saat ini.
Di mana kasus sedang meningkat. Ada sejumlah hal yang bisa kita lakukan di dalam rumah.
Salah satunya adalah dengan mengikuti workshop. Seperti apa? Mari kita coba.
Kali ini saya akan mencoba mengikuti workshop papermaking atau membuat kertas dari rumah.
Sebelum memulai workshop, kita cek dulu ya peralatannya. Ada spons melamin untuk mengurangi
Kadar air pada kertas, kain belacu untuk alas, dua macam pewarna alami, dua macam benih, serta
Satu buah screen paper yang berfungsi untuk penyaringan kertas dan kartu panduan.
Saya juga harus menyiapkan beberapa alat sendiri seperti kertas yang sudah digunakan, wadah untuk

Dan blender untuk pencacahan kertas. Setelah semua peralatan sudah siap,
Papermaking pun bisa dimulai. Pertama, kita potong dulu kertas jadi bagian kecil, lalu rendam selama
Satu malam agar kertas menjadi lebih lunak. Kertas yang sudah direndam kemudian di blender hingga
Menjadi bubur dengan perbandingan 1:3, artinya setiap satu gelas kertas maka dibutuhkan 3.
Air. Selanjutnya, bubur kertas dimasukkan ke wadah berisi air dan diaduk hingga rata. Di sini kita
Juga bisa mewarnai kertas dengan memasukkan pewarna alami dan benih untuk dekorasi. Lalu.
Kertas disaring hingga masuk ke bingkai screen paper. Proses selanjutnya adalah pengurangan.
Kadar air menggunakan spons. Screen paper kemudian kita tutup menggunakan kain belacu dan kertas kardus.
Nah, kira-kira seperti ini nih hasil akhir dari workshop papermaking yang saya ikuti. Dan
Walaupun hasilnya tidak terlalu sempurna, namun saya tetap bangga karena ternyata saya bisa loh.
Membuat kertas seperti ini sendiri di rumah. Menurut penyedia jasa, di tengah pandemi peminat workshop.
Dari rumah semakin meningkat. Menghasilkan bahan pangan sendiri dan juga mengurangi limbah gitu. Jadi kita
Hidup lebih hijau.
Kita menerapkan green lifestyle. Untuk mengikuti workshop dari rumah, siapkan dana sekitar
Hingga Rp300.000. Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.